Berbeda dengan para penghobi lari atau jogging pada umumnya.
Ahmad Munsif dan dua orang rekannya ini lebih menyukai berlari tanpa menggunakan alas kaki.
Atau hanya menggunakan alas kaki minimalis.
Hal ini mereka lakukan bukan tanpa alasan.
Kesulitan mencari sepatu yang sesuai dengan ukurannya.
Membuat Munsif mencoba berlari tanpa alas kaki untuk pertama kalinya pada tahun 2017 lalu.
Salah satu penyesuaian yang Munsif lakukan saat berlari tanpa alas kaki adalah dengan memperpendek langkah atau cadence.
Kecepatan juga bukan lagi menjadi fokus utama.
Meski begitu, pria berusia 29 tahun ini masih sanggup menyelesaikan lomba full maraton dengan kaki telanjang.
Paling kagetnya lebih misalnya kita injek-injek kerikil kecil-kecil, ada tekanan-tekanan di telapak.
Nah, itu masih kaget nah.
Tapi kalau kayak sekarang gitu, ya tetap berasa tapi kayak udah biasa aja gitu.
Saya juga cocok juga sih.
Nggak tahu ya, udah tiba-tiba nyaman aja ya pakai barefoot gini.
Berbeda dengan Munsif, Angga Fauzi lebih memilih untuk berlari menggunakan alas kaki minimalis.
Seperti sandal dengan sol yang tipis dan rata.
Selain merasa lebih nyaman, Angga yang mulai berlari menggunakan sandal sejak tahun 2016 ini.
Juga merasakan sejumlah pengaruh positif lainnya.
Apa yang saya rasain ketika pakai sandal gitu, itu postur lari kita ya.
Portofolio saya itu lebih natural sih.
Jadi lebih enak dan setelah lari pun juga nggak ada keluhan sakit apa pun gitu sebetulnya.
Dan dari situ ya jadi keterusan.
Mendengar pengalaman dari Munsif dan kawan-kawan,
Saya yang terbiasa lari menggunakan sepatu pun penasaran untuk mencoba lari tanpa alas kaki.
Kontak langsung telapak kaki dengan lintasan saat berlari.
Memang memberikan rasa dan sensasi yang jauh berbeda dengan berlari menggunakan sepatu.
Yang pasti bagi Anda yang belum terbiasa,
Lari tanpa menggunakan alas kaki ini tentu harus
Dan satu hal lagi,
Pastikan saat Anda berlari tanpa menggunakan alas kaki.
permukaan atau lintasan yang Anda lalui dalam kondisi yang aman.
Dari sejumlah penelitian,
Berlari tanpa alas kaki ternyata memiliki beberapa pengaruh positif.
Salah satunya adalah dapat meningkatkan keseimbangan dan body awareness.
Atau kemampuan tubuh untuk menyadari bagian tubuh mana yang sedang dilatih.
Berlari tanpa alas kaki juga dapat meminimalisasi posisi.
Atau form berlari yang salah.
Dengan menggunakan sepatu.
Dia landingnya atau cara larinya itu heel strike.
Dia landing pada tumit duluan.
Tapi ketika dia melepas alas kakinya,
Mau tidak mau dia pasti akan landing di bola-bola kakinya mereka.
Gitu. Itu secara natural begitu?
Secara natural akan seperti itu.
Gitu. Dan itu formulir yang benar.
Dan itu adalah form lari yang benar.
Sehingga resiko cederanya itu lebih kecil gitu.
Tapi tentunya tidak semua orang bisa dan cocok melakukan lari.
Tanpa alas kaki atau dengan alas kaki minimalis.
Yang harus selalu diingat adalah manfaat dari olahraga itu sendiri.
Haruslah menjadi hal yang paling utama.
Dan berolahragalah dengan cara yang dapat menekan resiko cedera seminim mungkin.
Erlangga Wisnuaji, Andriawan Saputra, Jakarta.